Embusan angin menembus sela-sela pepohonan di gunung-gunung yang bersanding. Berjarak sekitar
Km dari ibu kota Jakarta, Kabupaten Garut yang dikelilingi gunung-gunung.
Lekat dengan julukan Switzerland Van Java. Kota yang terletak di Provinsi Jawa Barat ini pun
Dikenal sebagai tanah kelahiran para seniman cukur yang melegenda. Mereka populer dengan
Sebutan pemangkas rambut Asgar atau asli Garut. Profesi ini sarat dengan kesederhanaan.
Siap menyapa pelanggan dengan sentuhan di kepala, pemangkas rambut Asgar masyhur dengan keramahannya.
Inilah Desa Banyuresmi, Kecamatan Banyuresmi, Garut.
Hanya berjarak 8 km dari pusat kota Garut, desa ini sering disebut Kampung Cukur.
Meski demikian, tidak ada catatan dari mana keahlian mencukur didapat dan.
Siapa yang melahirkan para pencukur? Yang pasti, keterampilan pemangkas rambut Asgar.
Dikuasai secara turun-temurun dan sudah menjadi bagian dari kekayaan Garut sejak sebelum Indonesia merdeka.
Generasi pemangkas rambut Garut lahir dari budaya berbagi ilmu mencukur. Sejarah mencatat.
Garut tak lepas dari peristiwa DI/TII pada 1949. Kondisi kota ini pun sempat genting.
Di Garut memang terjadi peristiwa, atau umumnya di Jawa Barat waktu itu, di daerah agak selatan Jawa Barat terjadi.
Pemberontakan DI/TII. Garut termasuk salah satu daerah pusat pemberontakan itu. Garut yang saya tahu.
Tasik, Bandung Selatan, ya, yang menjadi pusat pemberontakan DI/TII. Nah, mungkin keluarga atau teman-teman.
Pak Idi itu yang sudah.
Ini kan ingin hidup lebih apa namanya? Lebih ya tidak ada pembertakan, tidak apa gitu.
Yang secara ekonomi lah ya. Peristiwa itu kemudian membuat masyarakat yang tidak terlibat.
Terpaksa meninggalkan tanah Garut untuk mengadu nasib di kota besar. Mereka antara lain berbekal.
Peristiwa tersebut turut memicu tersebarnya pemangkas rambut asal Garut. Seiring dengan
Perkembangan zaman, profesi itu semakin banyak dibutuhkan. Para seniman cukur ini semakin lekat.
Dengan sebutan pemangkas rambut Asgar. Salah satu bukti yang patut diapresiasi adalah pemangkas.
Rambut Asgar menjadi langganan lingkungan kepresidenan. Agus Wahidin misalnya, pria asli.
Garut ini menjadi tukang cukur langganan Susilo Bambang Yudhoyono sejak 2004.
Gar itu kan masyarakat yang merantau di luar Garut untuk mengikat hubungan silaturahmi.
Supaya mereka terikat batinnya bahwa mereka itu orang Garut, ya diikatlah dengan sebuah organisasi yang namanya Asgar.
Bahkan dalam catatan kami ada nama Wiasgar, warga Indonesia asal Garut.
Yang di dalamnya mencakup berbagai profesi, termasuk barangkali profesi tukang cukur.
Kota Garut terdiri atas masyarakat yang heterogen sebagai akibat arus urbanisasi.
Garut, pangkas rambut dan tukang cukur pun sudah menjadi satu kesatuan.
Hingga kini tempat pangkas rambut sederhana seperti ini masih beroperasi.
Baik di jantung kota Garut maupun di kota besar lain.
Tempat pangkas rambut pria juga dikenal sebagai barbershop.
Barber berasal dari bahasa Latin barba yang berarti jenggot.
Saat ini, barbershop yang dilengkapi kafe dengan desain interior bertema industrial menjamur di kota Garut.
Inilah LA, barbershop masa kini yang berdiri sejak 2014 dan berlokasi di Jalan Cimanuk, Garut.
Bergeser dari kampung cukur di Garut, keahlian mencukur tentu terus dibutuhkan masyarakat.
Tua dan muda dari zaman ke zaman.
Kini para pemangkas rambut Asgar pun sudah merambah barbershop.
Di kota besar seperti Bandung, Jawa Barat.
Dengan konsep vintage industrial yang terletak di Jalan Pager Gunung Lebak Gede, Bandung.
Di balik modernisasi yang diusung, sang pemilik berprinsip.
Semua tenaga ahli cukur di tempat ini didatangkan langsung dari Banyuresmi, Garut.
Kita sih semuanya ngambil dari Garut.
Karena memang si sentimen masyarakat terhadap Asgar atau asli Garut kayaknya tinggi banget.
Khususnya untuk masalah rambut, cukur rambut lah.
Nah, makanya kita pikir kita kayaknya lebih cocok ngambil yang Garut gitu.
Kenapa harus Garut? Garut?
Karena menurut saya ya sudah turun temurun ya di sana gitu.
Dan memang sekali lagi dari zaman saya kecil, mungkin dari orang tua saya zaman kecil juga sudah sangat terkenal.
Sudah sangat melekat di pikiran masyarakat kalau Asgar adalah kunci kalau masalah nyukur rambut.
khususnya untuk masalah rambut
Rambut tradisional pun tak hilang.
Para pencukur di barbershop tetap menjaga kualitas pemangkas rambut Asgar.
Yakni selalu ramah, teliti dalam mencukur, dan melakukan pemijatan.
Namun berbeda dengan tempat pangkas rambut biasa.
Barbershop antara lain difasilitasi kursi putar dan penyejuk udara demi kenyamanan pelanggan.
Jadi sama kawan-kawan gimana di seperti itu, ah masih jangan, jangan pulang masih.
memang pulang masih
banyak lagi bunuh
Takut teh di negara Cina teh nya.
Ya, dialah Abah Aman, seorang kakek yang mengawali perjalanan hidup sebagai tukang cukur.
Hari itu, sekitar pukul 4 sore, angin semilir menerpa.
Abah Aman biasa menghabiskan sore dengan berbincang santai bersama sahabatnya sesama tukang cukur.
Ia mengaku menjadi tukang cukur tidak mudah dan merupakan pilihan agar tetap hidup.
Sempat merasakan gentingnya keadaan Garut dengan bermodal uang seadanya, ia memutuskan pergi ke Jakarta.
Jadi sama kawan-kawan itu gimana di seperti itu, ah masih jangan, jangan pulang, masih banyak yang dibunuh.
Wah, udah lah Bapak, mungkin itu aja di Jakarta.
Udah Bapak 2 tahun, banyak anak-anak yang keliling ngikutin Bapak.
Pada di rumah bapak.
Ikut. Iya, keliling syukur ke tiap kampung di Jakarta.
Setelah mendapat kabar keadaan Garut terkendali, Abah Aman kembali ke Garut dan melanjutkan profesinya hingga kini.
Di desa ini, ia adalah satu-satunya seniman cukur tertua dan masih aktif mencukur.
Abah Aman juga pernah mendapat penghasilan mencukur Rp1 hingga Rp15.000.
Pacar Timur enggak, sampai mayor.
Ininya kiainya Pak Hamka yang di ini di Blok M. Pak Hamka itu kan kiai besar.
Setelah itu Komandan Batalion Ciputat, Pak Oyo. Terus Komandan Koramil Kebayoran Lama, terus Komandan Polsek Jakarta Selatan, langsung lah Bapak nyukur.
Udah begitu lama.
Ketemu sama dia, sama komandan polsek.
Polres ini Blok A, Pak punya anak laki punya, besok bawa fotonya.
Kalau Bapak dipangkas, begitu dilihatin, ah ini bagus kayaknya untuk polisi.
Ya Pak, syukur ya Pak. Bawa aja besok pendaftaran.
ya sekarang emang aja udah mayor pangkat
Udah mayor pangkat.
Abah Aman.
Berselisih 10 tahun lebih muda, Abah Ana masih menyimpan hikayat tukang cukur.
Abah Ana adalah salah satu murid Abah Aman.
Ia pun mengalami dibayar Rp1 untuk mencukur pelanggan pria.
Jadi kebetulan tempat waktu itu belum sebanyak sekarang.
Saya di pasar Mencos aja cuma ada 3 tempat.
Udah puluhan di pasar Mencos.
Tapi sekarang udah nggak ada pasar Mencos, udah dibongkar.
Nah, terus ke Paseban.
Di Paseban juga udah banyak sekarang.
Kalau dulu cuma satu di Paseban.
Jadi tempat itu jadi kunjungan orang.
Waktu kalau pagi jam 7 udah rame.
Orang mau dicukur.
Akhirnya ya kenalan-kenalan.
Asli dari mana.
Saya bilang dari Garut, Pak.
Ceritanya begitu, Pak.
Istilah Garut aja.
Nggak pakai asgar-asgaran, saya bilang.
Udah saya mah Garut aja lah.
Nggak pakai asgar, saya bilang begitu.
Iya, Asgar kan asli Garut katanya gitu.
Murid Abah Aman yang lain adalah Abdul Fattah.
Berbekal ilmu mencukur, kini Abdul Fatah masih aktif menjadi pemangkas rambut.
Gitu. Jadi.
Nggak perlu diasah lagi.
Nggak perlu diasah udah.
Tumpul buang, ganti lagi sama yang baru.
Tahun berapa tuh?
Tahun 80-an saya masuk kios cukur lah.
Kalau dulu mah rata-rata.
Kalau dulu udah paham benar-benar baru kita nyari kios gitu ya, ya model macam kios bagus gitulah.

Rambut Asgar, ruang tamu berukuran 3 x 4 meter persegi di kediaman pribadi pun disediakan sebagai tempat belajar mencukur.
Dengan adanya tempat pelatihan ini, saya ingin memberikan cara yang lebih mudah.
Untuk anak-anak muda yang banyak nganggur.
Yang belum terserap.
Oleh perusahaan-perusahaan yang besar-besar.
Yang lulusan-lulusan nanggung, yang nggak selesai sekolah gitu kan.
Mereka sangat kesulitan untuk mendapatkan pekerjaan.
Dari situ saya mulai memikirkan mereka supaya bisa memasuki dunia.
Memasuki mempunyai pekerjaan yang bisa.
Membantu mereka untuk bisa menutupi, memenuhi kebutuhan-kebutuhan sehari-harinya.
Ya, dari itu makanya dengan bismillah.
Saya bersama teman-teman merintis, membuka tempat pelatihan.
Peserta yang mendaftar dikenai biaya Rp2.500.000 untuk 35 kali pertemuan.
Lebih dari 50 siswa menjadi alumni sekolah cukur Abah Atrok.
Sebagian dari mereka sudah tersebar di beberapa tempat pangkas rambut.
Dan 70% praktik mencukur.
Coba.
Hanya pada minggu pertama peserta dikenalkan dengan alat cukur seperti clipper, razor, gunting cukur,
gunting sasat sisir kaki gigi sikat leher dan sikat badan
Sisir, kaki gigi, sikat leher, dan sikat badan.
Setelah itu minggu berikutnya langsung praktik mencukur.
Mulai memasang selimut, menyisir, merapikan rambut, mencukur.
Meratakan, hingga tahap merapikan sampai simetris.
meratakan hingga tahap merapikan sampai simetris
Awalnya tuh dalam kesusahannya.
Kalau nyukur rambut gondrong gitu. Soalnya.
Kan rambutnya panjang.
Susah gitu ngaturnya gimana. Kadang.
Kadang kan lagi disisir, gimana gitu, suka nyangkut.
Bisa mengikuti tren-tren rambut sekarang gitu.
Dan bisa melayani setiap.

Setelah dari sini maunya tuh punya barber, terus bisa melanjutkan barber school ini.
Insya Allah kalau ada kesempatan ingin membuka cabang-cabang gitu di seluruh kota, di kota-kota di Indonesia gitu.
Memasuki minggu keempat dan kelima, peserta akan dibawa ke salah satu sekolah terdekat sebagai bagian dari kurikulum kelas cukur.
Kegiatan mencukur gratis di Sekolah Dasar Dangdeur 2 Banyuresmi Garut misalnya, bersifat saling menguntungkan.
Selain menjadi ajang latihan siswa Abah Atrox, para murid SD terhindar dari razia kerapian rambut di sekolah.
Jadi bagi kami mendukung, saya kepala sekolahnya, kemudian guru-guru juga mendukung.
Dan kemudian orang tua merasa senang gitu.
Orang tua merasa senang karena memang kan yang tidak mampu dicukur harus bayar, itu kan di sini juga tidak bayar gitu.
Bagi orang tua, saya yang takutnya tadinya apabila misalkan ada yang namanya kecelakaan.
Atau misalkan ada yang dicukurnya tidak baik.
Tapi ternyata.
Apa namanya, pengurus-pengurusnya, pengajar-pengajarnya itu bertanggung jawab.
Dalam arti memperbaiki kalau misalkan ada pekerjaan anak buahnya jelek diperbaiki oleh guru-gurunya itu, oleh pengajarnya.
Ya, kegiatan positif ini cukup efektif karena dilaksanakan pada jam istirahat sekolah.
Dan selama kegiatan itu berlangsung, sang maestro Abah Atrox selalu mengawasi.
Para murid SD ini sangat antusias antre dan menunggu giliran dicukur.
Din ikut potongan rambut di sini karena rapi, bagus, keren, dan bisa membantu orang tua, gratis lagi.
Ciri khas pemangkas rambut Asgar adalah memprioritaskan kerapian hasil cukur dan menjaga sopan santun terhadap pelanggan.
Karena untuk minggu kelima dia sudah bisa memotong rambut dengan macam-macam jenis kepala yang dia temukan di lapangan maupun yang datang.
Nah, untuk itu, untuk minggu kelima itu anak-anak mulai dibekali dengan konsep akhir untuk bisa memasuki dunia pekerjaan yang di luar nanti.
Dari owner-owner yang meminta ataupun yang dia sendiri.
Mencari sendiri. Nah, di situ kita persiapkan anak-anak itu dengan bekal-bekal bagaimana cara komunikasi dengan customernya nanti.
Ya minimal kita bekalkan dua pertanyaan wajib untuk setiap siswa itu.
Pertanyaan ketika customer duduk untuk bercukur, diwajibkan menanyakan mau digimanakan.
Terus setelah itu baru di pertanyaan akhirnya, bagaimana Pak, sudah cukup memuaskan segini?
Dari masa ke masa, pemangkas rambut Asgar khusus melayani pelanggan pria.
Namun ada yang berbeda dari sekolah pangkas rambut di Desa Banyuresmi ini.
Salah satu peserta pemangkas rambutnya adalah seorang mahasiswi dari Garut.
Yang pertama saya tertarik dari saudara ibu saya yang sama juga perempuan.
Dan dia bisa mencukur rambut laki-laki dan saya ingin bisa seperti beliau.
Berkat ibu saya, alhamdulillah saya menemukan LPK cukur rambut di Banyuresmi.
Dan di LPK Banyuresmi staf pengajarnya profesional dan sudah mahir-mahir.
Dan di samping itu sangat mudah untuk mencari pekerjaan dan membuka usaha karena prospek ke depannya menjamin.
Pertama, pasti saya grogi karena saya pertama memegang kepala pria dan saya mengatasinya itu anggap saja saya lagi mencukur kakak saya sendiri atau bapak saya sendiri.
Para pemangkas rambut Asgar memang sungguh berjasa.
Sebab jika tidak ada kampung cukur atau maestro cukur yang lahir di kota Garut ini, tidak akan ada pemangkas rambut Asgar yang berkualitas yang menjadi andalan pelanggan.